Saudara, kita beralih ke informasi pasca erupsi, kondisi Pulau Ruang di Desa Laingpatehi,
Semua bangunan rusak parah akibat dihujani abu vulkanik Gunung Api Ruang.
Sementara warga sudah bisa dievakuasi untuk mengantisipasi dampak erupsi Gunung Api Ruang yang kian meluas.
Dari video amatir warga yang mendatangi desa terdampak erupsi Gunung Ruang,
Tampak Kampung Laing Pateh, Kepulauan Siau, Sulawesi Utara sudah tidak berpenghuni lagi.
Kondisi desa tertimbun dengan abu vulkanik Gunung Api Ruang yang erupsi pada Selasa 30 April lalu.
Seluruh warga telah dievakuasi ke tempat yang lebih aman untuk menghindari dampak erupsi Gunung Api Ruang yang kian meluas.
Sementara itu, kondisi jalan Pulau Tagulandang juga tertutup abu vulkanik dan beberapa bangunan rusak.
Selain itu, material abu vulkanik juga menimbun area pelabuhan.
Proses evakuasi keluar pulau pun terus dilakukan.
Pemerintah Kabupaten Kepulauan Siau Tagulandang Biaro akan membawa semua warga yang ingin evakuasi keluar pulau.
Intinya kesiapan dari misalnya di Siau untuk menerima pengungsi yang dari Tagulandang ke sini.
Begitu pula kami juga sudah koordinasi dengan Pak Asisten 1.
Apabila ada warga yang ke Manado, tentunya akan difasilitasi oleh Pemprov Sulawesi Utara.
Imbas erupsi Gunung Ruang, operasional Bandara Samratulangi Manado terpaksa ditutup sejak Selasa 30 April 2000. Gambar.
Otoritas bandara akan terus melakukan pemantauan aktivitas kegempaan Gunung Ruang sampai dinyatakan aman untuk penerbangan kembali dibuka.
Dari dikeluarkannya NOTAM yang kedua.
Dengan total yang terdampak sampai jam segitu adalah sebanyak 3.842 penumpang.
Sebelumnya, Gunung Api Ruang kembali erupsi Selasa pagi.
Kepulan abu vulkanik keluar dari gunung.
Akibat erupsi tersebut, PVMBG resmi menaikkan status Gunung Api Ruang dari siaga ke awas.
Dan masa tanggap darurat diperpanjang hingga 14 Mei mendatang.